Empat pemudik yang menggunakan sepeda motor luka-luka akibat tertimpa pohon ketapang yang tumbang di Sukabumi.
Keempatnya langsung dilarikan ke rumah sakit.
Sementara itu, pohon setinggi 8 meter dengan diameter 1 meter tumbang di Garut.
Akibatnya, arus lalu lintas dari arah Bandung Garut ditutup sementara dan dialihkan ke jalur Cikaledong.
Dari keempat korban yang tertimpa pohon ketapang tumbang di Sukabumi, tiga di antaranya mengalami luka berat.
Para korban adalah pemudik asal Tangerang, Banten.
Arah ke Cisolok, waktu lewat itu pohon jatuh gitu. Tidak tahu sebabnya ya Pak ya? Enggak tahu. Apa aja Pak yang dialami Pak? Ini tangan, ini bibir nih. Sama? Untuk kendaraannya sendiri Pak? Iya, ini roda dua. Rusak? Nggak tahu. Oke. Bapak dari mana mau ke mana Pak? Mau ke Cimaja. Polisi bersama petugas pemadam kebakaran yang mendatangi
TKP langsung mengevakuasi pohon besar yang tumbang dan menutupi jalan Palabuhan Ratu Cisolok ini.
Ya ini kan nggak ada angin, nggak ada apa, tahu-tahu roboh aja gitu. Nah, ini kalau ada angin ya angin, tapi nggak ada anginnya kata warga masyarakat yang melihat TKP.
Langsung. Memang usia pohonnya udah tua ya, Komandan? Oh, kayaknya udah tua pohonnya, udah di dulu ini digerus air itu. Karena ada korban belum, korban jiwa tidak ada, tapi luka-luka berat ada satu, kemudian luka. Ada korban jiwa, Komandan?
Sementara petugas Dinas Pertamanan yang diturunkan pasca kejadian melakukan pemangkasan terhadap pohon-pohon yang kondisi rantingnya sudah lapuk agar tidak terjadi lagi peristiwa serupa.
Di jalur mudik selatan Jawa Barat, tepatnya di Nagreg yang merupakan penghubung jalur Bandung-Garut. Eta nu dina caket eta caket.
Sebuah pohon setinggi 8 meter dengan diameter 1 meter juga tumbang Minggu malam.
Pohon yang tumbang melintang di tengah jalan.
Hingga menutup jalur lalu lintas.
Akibatnya, petugas kepolisian lalu lintas Polres Bandung menutup sementara jalan raya utama penghubung Bandung-Garut ini.
Dan mengalihkan arus kendaraan Cikaledong mengarah ke Kadungora, Garut.
Diduga penyebab pohon tumbang karena sudah berusia tua dan rapuh.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bandung mengevakuasi pohon menggunakan gergaji mesin untuk dipindahkan ke bahu jalan dan diangkat.
Tidak ada korban jiwa atau materi atau kendaraan lain.
Namun sementara arus ke Garut terhambat.
Sementara terhambat untuk arah Garut.
Tapi saat ini sudah dievakuasi untuk pohon tumbang besarnya.
Hanya tinggal kabel PLN yang besar.
Belum kita dievakuasi karena menunggu petugas dari PLN.
Ini Pak jalur utama atau gimana?
Jalur utama, jalur nasional.
Penghubung ke mana, Pak?
Ke arah Garut, Leles ke Kadungora.
Meskipun evakuasi berjalan lancar, namun hingga Minggu malam jalur mudik ini masih belum bisa dilalui.
Masih terdapat kabel listrik yang masih melintang.
Tim Liputan Transmedia.